Aku tuh khawatir banget tau gak dari tadi.
Handphone kamu kenapa sih?
Nah, itu dia, Boy.
Tadi tuh aku lagi, aduh, lagi ribet banget deh.
Tiba-tiba aja mobil papi aku tuh remnya blong.
Aku tuh hampir aja kecelakaan.
Hampir aja gak selamat loh sama papi aku.
Nah, tapi untungnya ada Tante Farah, tantenya Cindy yang waktu itu aku cerita itu.
Ternyata ya Boy, Tante Farah itu jago banget loh bawa mobilnya.
Masa ya dia itu bisa dari kondisi papi aku tuh mobilnya lagi jalan.
Dia berusaha gimana caranya dipepet gitu sama dia.
Sampai akhirnya mobil aku tuh bener-bener berhenti.
Tante Farah sih bilang kalau papanya itu dulu pembalap tahun 80.
Hebat juga ya tantenya Cindy nyetirnya.
Iya tau, Boy.
Kamu harus lihat, papi aku tuh tadi tuh terkesima banget.
Ya, mudah-mudahan berjodoh ya, Rev ya.
Dan papi kamu bisa dapetin cewek yang soleha dan jago nyetir.
Amin, mudah-mudahan aja kayak gitu, Boy.
Emang itu doa aku selama ini sih.
Aku berharap banget dari lubuk hati aku terdalam.
Supaya kamu tuh bisa hidup tenang dan bahagia sama papi kamu.
Dan siapa pun yang mendampingi papi kamu nantinya.
Mudah-mudahan bisa bahagia juga ya.
Kamu kok doanya so sweet banget sih, Boy?
Kayaknya dari hati terdalam ya.
Itu doanya tulus atau enggak.
Oh, aku tahu, pasti doanya nggak tulus ya.
Pasti kamu doa cuma supaya papi aku tuh pisah dari Adriana.
Biar abis itu kamu bisa pacaran sama aku, ya kan?
Ya tulus dong, Rev.
Gak terlalu penting.
Soalnya kan aku pengen langsung ngelamar kamu.
Selalu aja yang ngomong kayak gitu.
Lah, emang kenapa?
Bener kali daripada kita pacaran tuh.
Contohnya tuh si Raya, Mondi, Ian, Meli, Dado, Megan.
Pacarannya kan berantakan banget, jarang ketemuan.
Kalau kayak gini kan enak, kita bisa ketemuan, deket deketan.
Cindy Haikal enggak.
Susah ya berdebat sama cewek cerdas ya.
Makasih ya buat pujiannya.
Susah ngomong sama cewek cerdas, itu namanya ngeluh bukan pujian.
Terserah kamu sih, yang pasti di kuping aku sih kedengarannya tuh kayak pujian.
Dari hati terdalam.
Banget, Bu.
Boy, kayaknya ini aku pengen ganti baju dulu ya, soalnya aku baru banget pulang.
Ya udah, habis itu kamu istirahat ya.
Tapi handphone kamu kenapa sih?
Oh iya, aku lupa kasih tahu kamu.
HP aku tuh ketinggalan di mobil papi.
Dan rencananya besok baru mau diambil.
Jangan kirim SMS genit loh.
Enak aja, kapan aku genit?
Ya nggak tahu deh, siapa tahu kamu tiba-tiba kan kirim SMS yang enggak enggak, ntar papi baca.
Yaudah deh kalau gitu aku mau ganti baju dulu, oke?
Gimana, Pak, kerjaan hari ini? Kerjaan hari ini?
Lupa semua tuh kalau udah ketemu mama.
Boy, kamu kok serius banget?
Ada yang mau kamu bicarain sama mama, papa?
Jadi tegang mama.
Jadi gini, Pa.

Kinar kan tadi jalan sama Tristan ke puncak.
Dan Tristan tadi ngancam Boy.
Kalau misalnya Boy gak ngejauhin Reva.
Kinar itu bakalan diapa-apain di puncak.
Kurang ajar banget tuh cowok.
Nah itu dia, Pa.
Ya sebenarnya sih Boy ya bisa-bisa aja ngejauhin Reva demi Kinar.
Yang penting Tristan itu baik buat Kinar.
Tapi kalau baik, kok ngancem ngancem segala?
Itu bukan baik itu, Nak.
Belum selesai nih ceritanya, Ma.
Tadi Boy minta tolong sama Haikal buat cegah Kinar sama Tristan ke puncak.
Pas dicegah sama Haikal, Haikal kan punya masalah sama Tristan soal Cindy.
Cindy kan suka sama Haikal, tapi Tristan kan suka juga sama Cindy gitu.
Nah, ribut deh.
Tristan berantem sama Haikal dikeroyok.
Oh, bagus, gebukin aja.
Gebukin aja tuh Tristan.
Banyakin kalau itu sebel.
Mereka berantem kan sekarang Kinar marah sama aku, Pa.
Ya, gimana sih ini?
Kinar marah sama kamu?
Tapi mama kamu tuh bener, Boy.
Mama kamu tuh benar.
Nama cowoknya Kinar tuh?
Nah, Tristan tuh udah kurang ajar bener.
Anak anak Black Cobra itu kurang ajar semua.
Pasti jadi orang tuanya depresi semuanya punya anak kayak gitu.
Milih cowok kenapa kayak gitu?
Aduh ya Allah.
Bukakanlah hati dan pikirannya Kinar.
Lo tau gak pas gue pulang dari base camp aja sama Bella.
Gue sempet dihadang, Mon.
Tapi bukan dari Dakar.
Malah si Black Cobra.
Gak ada kerjaan lain ya?
Orang berantem doang kerjanya.
Itu yang bikin gue ngeri.
Gak ketemu di Dakar ya.
Malah ketemu mereka.
Untung aja gue sempet ditolongin sama orang yang namanya.
Jadi tadi yang nolongin lo sama Bella waktu dicegat sama Black Cobra tuh Gino?
Gue juga baru kenal tadi sih.
Dia juga sempet nolongin gue waktu gue dicegat sama Dhani Dakar.
Sama gengnya itu.
Dan habis itu gue juga ketemu sama dia di cafe pas gue sama Raya.
Ternyata Gino tuh teman SMP nya Raya dulu di Bandung.
Tapi waktu SMA dia pindah ke Surabaya.
Berarti dia anak Bandung dong?
Dia kelihatan masih akrab aja sama Raya.
Bahkan sampai Raya tadi ngobatin pipinya dia.
Kena memar.
Ya aneh aja.
Coba kalau ada Abah di situ.
Abah apa gak marah tuh ngeliatnya? Iya juga.